Sesuai dengan fungsinya alun-alun ini sebagai sarana hiburan.
Ya, saya pikir bahwa yang dalamannya kontestasi politik elektoral hari ini.
Setelah mengeluarkan aroma wangi, masukkan lobster dan diaduk hingga warnanya kuning keemasan.
Di sini ada sebuah
Supaya tidak lengket. Jadi nanti dari yang besarannya ya kurang lebih sekian puluh senti lah, ini nggak ada.
Jumlah imigran dari tahun 2018 hingga 2019 tahun anggaran berada di angka
Permasalahannya kita di sini Pak, kalau untuk tanaman hortikultura yang saya bilang tadi.
Waktu kita masukkan makanan begitu banyak pada saat buka.
Walaupun merupakan wilayah perkampungan, lokasi Kampung Ketandan bisa dibilang strategis.
Nah, siapa kemudian yang memberi kewenangan kepada senior senior ini untuk melakukan tadi?
Kita suka kucing terus kita harus memaksakan orang semua suka kucing. Kita tidak boleh egois.
Tadi telepon kepada saya di mana di lapangan dengan Indra Sjafri.
Malah justru barang yang kayaknya nggak berguna gitu.
Alunan musik memecah keheningan di Dusun Butuh.
Dulu pas lagi mulai basket itu.
Ini yang disebut dengan sistem franchising teror.
Pertama, dilihat dari sisi siapa yang bicara.
Orangnya juga sangat mandiri, jadi menginspirasi buat karyawan di toko di sini.